Jadi artinya sekalipun memang tadi ada faktor pemilu.
Draft pernah dilakukan di tahun-tahun dulu.
Karena memang tadi udah sempat gue bahas juga.